Ya, setelah dibawa ke Rumah Sakit Polri, 6 jenazah korban insiden Makobrimob langsung diidentifikasi.
Namun tim DVI RS Polri belum menyelesaikan identifikasi semua jenazah.
Hingga Rabu malam, dari 6 jenazah yang berada di ruang instalasi forensik RS Polri, 5 di antaranya telah dikembalikan ke keluarga dan langsung dibawa ke rumah duka masing-masing.
Dua jenazah yang terkonfirmasi identitasnya sejauh ini adalah Bripka Deni Setiadi dengan rumah duka di Lubang Buaya, Jakarta Timur dan Wahyu Catur Kamulian yang tinggal di daerah Kebumen, Jawa Tengah.
Sedangkan satu jenazah lain masih belum dikeluarkan dari ruang instalasi forensik.
Meski empat ambulans pengangkut jenazah sudah keluar dari rumah sakit bersama dengan keluarga korban, hingga kini pihak Rumah Sakit Polri Kramat Jati belum memberikan keterangan resmi terkait proses autopsi dan identifikasi korban insiden Makobrimob.